Aku mau tanya boleh?
Apa abang pernah lihat?
Ada orang berpakaian rapi.
Lewat sekitar sini, ada?
Banyak tuh bang di sana kantor kelurahan.
Tapi di sana ada.
Orang berpakaian rapi.
Iya bang, di sana ada.
Tambahin lagi dong airnya.
Tapi gorengannya ditambahin juga tuh.
Tapi catat yo.
Kasian penumpang gua ada yang kena hipnotis.
Gua nggak tahu namanya, gua nggak nanya.
Masa sama adiknya Kang Jamil nggak kenal?
Lu berdua pada ngomong apaan sih?
Nabila juga itu kena hipnotis.
Deket sama hidungku.
Banyak yang kena dong.
Gua tuh gak ke mana-mana.
Kalau gue sampai jalan.
Gue tuh pasti kena hipnotis juga.
Tukang hipnotis teh juga tahu.
Mana yang punya duit.
Mendingan sekarang kita pulang.
Tuh tukang hipnotis pasti udah kabur.
Aku tidak terima.
Dek Nabila diperlakukan.
Jalan, jalan, Tam.
Akan aku cari tukang hipnotis itu.
Sampai ketemu demi Dek Nabila.
Itu dia aku mau tanya, Bang.
Ciri-ciri tukang hipnotisnya kayak gimana, Bang?
Ya sudah, Bang Samuel istirahat ya, Bang.
Aku cari tukang hipnotis ya, Bang.
Abang akan cari tukang hipnotisnya.
Sampai ketemu dia Nabila.
Sebar beritanya di grup WA.
Ini catatannya, Kang.
Katanya mau disebar.
Hem, yang disebar itu.
Berita tentang hipnotis.
Bukannya catatan utang gue.
Saya kan nggak tahu.
Biar tambah pengetahuan.
mab pertanyaannya umi ralat
Pertanyaannya, dari siapa Nabila punya uang 200 ribu?
Kalau uangnya nggak hilang, Nabila nggak kena hipnotis, berarti Umi nggak pernah tahu dong.
Tahu. Abi mau ngomong sama Umi. Cuman tadi Sadam mau buru-buru sekolah kan, jadi kejadiannya begitu.
Cepat, Mi. Maafin Bila ya, Mbak. Kamu nggak salah.
Yang salah kakakmu, gak jujur. Ya udah, Bila, kamu jemput.

kalian eh assalamualaikum
Duit buat apa, Bang?
Duit yang kemarin buat bayar kos kosan kan itu duit setoran, Neng.
Tapi kan kos-kosannya nggak jadi ditempatin.
Lah, walaupun kagak jadi, abang suruh tetap bayar, Neng.
Cantik. Besok abang ganti ya.
Neng gak mau. Neng gak mau, Abang.
Kalau abang dipecat gimana, Neng?
Kalau Neng gak bisa jajan gimana?
Timbang jajan doang, Neng.
Jajan kan gak penting.
Jajan Neng gak penting.
Akan aku sikat dia.
Aku tunjukkan sama Nabila.
Biar Nabila senang sama aku.
Tapi sepi kali di sini ya. Mana dia?
Ah, kau tanya sajalah.
Aku mau tanya boleh?
Apa abang pernah lihat?
Ada orang berpakaian rapi.
Seperti pegawai kantoran lewat sekitar sini, ada?
Banyak tuh bang di sana kantor kelurahan.
Tapi di sana ada.
Orang berpakaian rapi.
Terima kasih ya.
Sejak kapan?
Abi nggak jujur sama Umi.
Gak pernah, Mi.
Baru sekali doang, Mi.
Baru pertama kali yang ketahuan.
Yang nggak ketahuan berapa ratus kali, Pi.
Enggak pernah, Mi.
Kenapa sih mesti sembunyi-sembunyi?
Emangnya Umi pernah ngelarang Abi buat ngasih duit ke Nabila?
Gak pernah kan?
Ini akibatnya kalau nggak jujur sama istri.
Bilang nggak minta, dikasih.
Giliran Umi minta digantiin rice cooker kita yang udah tua itu.
Buat masak, buat makan.
Bertahun-tahun Umi minta, gak pernah dikasih duitnya.
Ngakunya selalu nggak punya duit.
Maaf.
Sekarang Abi ngaku sama Umi.
Di mana Abi nyimpen duitnya?
Selain di dompet.
Nggak ada, Mi.
Awas ya, kalau seandainya Umi nemu duit simpanan Abi.
Katanya mau narik.
Makan siang dulu deh di rumah.
Beli aja makanan pakai duit simpenan Abi yang Umi nggak tahu.
Jangan pelototin Umi.
Cuma sehari, Neng.
Kenapa sih abang gak pinjem sama Sophia?
Sama Neng berani pinjem.
Abang berat sebelah.
Abang nggak jadi minjem dah.
Bener gak jadi pinjem.
Kalau begitu abang pamit dulu ya.